Sorry, sorry, sorry. Oh, sini saya bantuin, Mbak.
Dari semua orang yang gak percaya dengan hal ini.
Kenapa sih harus papa yang termasuk di dalam?
Kenapa hati Papa jadi dibutakan dengan kata-kata yang tidak benar?
Apa yang aku kenal harusnya nggak seperti itu.
Papa biasanya yang akan berdiri paling depan untuk membela aku dan Mama.
Tapi kenapa jadi papa berubah sekarang?
Non.
Semuanya pasti akan berlalu kok, Non.
Non percayain aja semua ke Tuhan.
Tuhan pasti akan ngilangin semua kesedihannya.
Non.
Kalau

Pasti akan sedih, Non. Aku boleh
besar lagi sama aku
Ya Tuhan, biar aku aja yang nanggung beban Non Zahira ini.
Biar Non Zaira nggak perlu sedih dan menangis lagi.
Sebentar lagi ya, Man.
Aku harap setelah aku nangis, beban aku semakin ringan.
Dan aku janji, Man.
Aku akan berusaha untuk lebih tabah dan lebih kuat.
Rasanya sudah nggak mungkin lagi aku menggagalkan tes DNA Zahira kali ini.
Dan kalau aku mencoba merusak hasil tes seperti kemarin.
Aku juga akan semakin.
Dicurigai.
Berarti satu-satunya cara untuk mencegah semuanya terbongkar cuma satu.
Aku harus mencari cara untuk meyakinkan Prabu bahwa Zahira adalah putri kandungnya.
Tapi bagaimana caranya?
Baru melihat wajahku saja Prabu pasti langsung ngamuk dan usir aku.

tai paul atau paul
aku keringin nih ko
Oh, sini saya bantu.
Ya, seperti yang kamu lihat.
Bapak kayaknya lagi ada masalah ya, Pak?
Saya paling tidak suka ditanya-tanya sama orang yang tidak ada hubungannya sama saya.
Saya permisi, Pak.
Kamu kelihatannya juga lagi sedih ya.
Juga lagi sedih.
Pasti Bapak sedih dong.
Masalah Zahira kemarin.
Tadi saya bikin Zahira menangis.
Kok bisa sih, Pak?
Zaira itu kan anak Bapak.
Bapak tega banget bikin anaknya sendiri nangis.
Kenapa sih, Pak?
Eh, kok kamu jadi marah begitu?
Seharusnya kamu tanya dulu dong apa sebabnya.
Jangan ngomel-ngomel kayak begitu ke Bapak.
Ya memangnya harus saya tanya lagi kenapa?
Saya udah tahu kok, Pak.
Pasti gara-gara masalah kemarin kan?
Bapak emangnya tadi ngapain dia, Pak?
Atau Bapak singgung-singgung lagi soal masalah kemarin.
Tapi harus bagaimana lagi?
Saya mau sekali percaya sama dia.
Tapi nggak bisa dipungkiri kalau
Ada keraguan di dalam saya.
Itu perasaan yang wajar kan?
Ya, tapi Bapak juga harus ngerti perasaannya dia kan, Pak.
Coba Bapak bayangin jadi Zahira.
Bapak ini bukan ayah kandungnya dia.
Bapak gimana perasaannya?
Ya, saya tidak terima.
Saya pasti marah dan sedih.
Karena Bapak yakin.
Kalau Zahira itu anak kandungnya Bapak.
Jadi buat apa harus dites tes segala, Pak?
Contohnya gini deh, Pak.
Saya yakin banget kalau ayah saya itu ayah kandung saya.
Saya nggak butuh tes DNA.
Dan nanti kalau misalnya
Seluruh dunia bilang saya ini bukan anak kandung ayah saya.
Saya nggak akan pernah percaya.
Saya akan tetap yakin kalau saya ini adalah anak kandung dari ayah saya.
Satu hal yang bikin saya yakin banget, Pak.
Itu saya bisa ngerasain kedamaian.
Saya ngerasa terlindungi sama ayah saya.
Dan masalah sebesar apa pun.
Saya rasa akan teratasi kalau sama ayah saya.
Saya bisa sampai tega membuat Amira jadi kehilangan ayahnya.
Yang sangat dicintainya itu.
Gak usah nangis ya.
Kenapa tiba-tiba aku peluk Pak Prabu kayak gitu? Kenapa tiba-tiba aku seperti ngelihat seorang ayah?
Pada Pak Prabu. Ayah.
Dan dia bahkan udah meninggal karena dibunuh sama Pak Prabu.
Nggak seharusnya Mira bersikap kayak gitu sama pembunuh ayah.
Harus cuma ada satu-satunya ayah di hati Mira.
Dan harusnya nggak ada satupun yang bisa menggantikan ayah.